Subdit 3 Sumber Daya Lingkungan Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya.
Membongkar praktik dokter asing yang tidak memiliki izin kerja di wilayah Sunter, Jakarta Utara.
Satu orang dokter asal Tiongkok berinisial LS alias LI.
Dan pemilik klinik spesialis telinga hidung tenggorokan Cahaya Mentari berinisial A.
Diamankan pada tanggal 13 Januari lalu.
Dalam menjalankan praktiknya, Dr. Lee menawarkan mengobati penyakit sinusitis,
Tanpa melalui operasi.
Caranya dengan menyuntikkan cairan ke dalam hidung pasien.
Namun setelah dicek, cairan tersebut belum memiliki izin edar.
Yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesehatan dan Badan POM.
Dengan biaya 10 juta rupiah untuk satu kali suntik.
Praktik yang memperkerjakan dokter asing secara ilegal tersebut.
Ditaksir telah beromset 1 miliar rupiah selama 3 bulan berjalan.
Lima orang saksi telah diperiksa, polisi menjerat dokter ilegal tersebut.
Dengan pasal tentang praktik kedokteran dengan ancaman hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Sementara kepada pemilik klinik terancam pidana lebih berat hingga maksimal 15 tahun penjara karena memperkerjakan

karena memperkerjakan dokter asing tanpa izin